Tolong, tolong jangan sakiti dia.
Tidak, hal itu tidak boleh terjadi.
Tiang anak yang tertua. Jadi.
Dia memang harus menjadi ratu di negeri ini suatu hari nanti.
Terkadang dalam hidup, orang yang kau lihat kecil ternyata besar.
Orang yang kau lihat lemah, ternyata kuat.
Dan yang kau lihat pintar, ternyata bodoh.
Siapa sebenarnya kakek ini?
Sungguh penuh dengan makna.
Larasati, hari ini cerah sekali.
Yang ingin jalan-jalan menikmati pemandangan.
Maukah kau menemani Tiang?
Tapi Tiang bilang sama Aji dulu ya.
Nggak usah, hanya sebentar.
Ayo, Ini peka.
Minumlah. Ah, segar.
Sekali rasanya kau mengambil.

Akan aku wariskan ilmu Raja Kalacakra.
Padamu. Bersiaplah kau.
suga balik lagi ke surat ini
walaupun ada suatu wanita

hanya setiap hari ini

bersiaplah kau meri
Larasati, pemandangan sini indah sekali.
Tapi pelan-pelan, Kak, jalannya di sini banyak duri.
Akan mampu memadamkan api yang sedang.

Apa yang harus tiang lakukan bila tiang marah, Pekak?
Karena kau tidak usah membakar pohon yang besar hanya untuk memanggang seekor ikan.
Kendalikan perasaanmu, dan kau akan mengerti.
Marah, sedih, gembira, itu semua bisa ada dan bisa tidak ada.
Simpan saja dulu dalam hatimu.
Kelak kau akan mengetahuinya.
Sekarang aku harus pergi.
Pergi? Pekak mau pergi ke mana?
Setiap orang punya jalannya sendiri-sendiri.
Demikian juga aku.
tunggu tunggu tunggu
Larasati?
Kelihatannya dia belum pernah ke tempat ini.
Bagaimana kalau kita kembali lagi ke jalan yang awal, Kak?
Biar Tiang cari jalan dulu. Kamu
Kamu tunggu saja di sini ya.
Ya sudah kakak hati-hati ya.
Kamu nggak apa-apa kan?
Jangan terlalu lama, Kak.
Iya, tiang pasti kembali.
Kamu tunggu saja di sini ya.
Mudah sekali menipumu, Larasati.
Sebentar lagi hari mulai sore.
Apa lebih baik tiang cari saja ya?
Iya, Tiang cari saja.
Tiang mau pulang.
Dia mau pulang, Ji.
Aku seperti mengenal suara itu.
Hari ini kamu santapanku.
Tiang tidak punya salah.
Aku tidak ingin menyakiti kamu, cantik.
Justru aku ingin mengajak kamu bersenang-senang.
Ini bukan urusan kamu.
Seharusnya kamu tidak boleh pulang sebelum kamu menemukan adikmu, Ge Anak.
Tadinya hamba sudah mencari Larasati sampai
Hari mulai gelap.
Hamba ingin mencari sampai dapat.
Hamba harus memberitahu Aji Raja dulu.
Dan Biang Ratu.
Prajurit untuk